Informasi pertama CNN Indonesia Update datang dari Tiongkok.
Seorang korban kebakaran hotel di kota Harbin, Tiongkok.
Dipulangkan dari rumah sakit pada Minggu waktu setempat.
Sebagian besar korban kebakaran masih berada di rumah sakit.
Karena menghirup asap kebakaran.
Kebakaran terjadi di sebuah hotel tempat pemandian air panas.
Pada Sabtu pagi dan berlangsung selama lebih dari 3 jam.
Ketika kebakaran terjadi, 115 orang menginap di hotel ini.
Tiga orang dirawat karena mengalami luka bakar.
Dan menghirup asap kebakaran.
Hingga kini penyelidikan penyebab kebakaran hotel masih dilakukan. 搭的那个梯子，到那个彩钢板上的，把那两个人先救。 Kita berlanjut.

Pantai pada akhir pekan kemarin.
Dikutip dari ABC News, sejumlah orang telah ditemukan.
Dan ditahan oleh otoritas setempat.
Petugas juga memeriksa kendaraan warga yang melintas di sekitar pantai.
Untuk mencegah para imigran melarikan diri.
Kita ke informasi berikutnya, sekitar 4.000 pasangan.
Dari 64 negara ikut ambil bagian dalam pernikahan massal.
Di Gereja Unification Korea Selatan pada Senin waktu setempat.
Mengucap janji suci secara massal telah menjadi tradisi bagi gereja.
Yang didirikan oleh mendiang Sun Myung Moon ini.
Bahkan tradisi ini sudah digelar sejak 19.
Sejak suaminya meninggal di tahun 2012.
Janda mendiang Pendeta Moon selalu menjadi pemimpin acara.
Sebanyak 28.000 pasangan lain dari 190 negara juga ikut bergabung.
Yang disiarkan secara langsung melalui internet.
Upacara ini juga disaksikan oleh sekitar 30.000 jemaat.
Serta tamu gereja yang terlekat di Gapyeong.
Sekitar 75 km bujur timur dari ibu kota Korea Selatan, Seoul.
Demikian CNN Indonesia Update.
Kali ini program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.